PT Honda Prospect Motor melakukan recall atau pemeriksaan kembali secara diam-diam kepada sejumlah produk otomotifnya.
Hal ini dilakukan karena ada permasalahan pada master rem.
Marketing dan After Sales Service Director PT Honda Prospect Motor John Fisfandi yang dihubungi oleh detik.com membenarkan informasi ini.
Menurutnya, pemeriksaan kembali sejumlah produk Honda dilakukan untuk mengambil sampel master rem beberapa kendaraan Honda untuk diteliti.
Mobil ini adalah Honda Mobilio, kemudian Brio, dan HRV keluaran 2015 hingga 2017.
Produsen mobil asal Jepang ini mengatakan recall sejumlah produk sebagai bagian dari after sales service dan warranty quality dari Honda untuk menjawab keluhan konsumen.
Namun hingga kini pihak Honda belum bisa memberikan informasi detail.
Dan hingga berita ini disampaikan belum ada pihak Honda yang mau menanggapi hal ini.